Kepada mereka, denyut kehidupan baru dipercayakan.
Kepada mereka pula, kesehatan sang buah hati ditambatkan.
Namun, pandemi mengusik ketenangan para orang tua dan menambah kerisauan baru.
Persalinan itu benar-benar sakral.
Persalinan itu peristiwa yang tidak akan pernah dilupakan oleh seorang ibu.
Jadi membuat perjalanan ini indah karena akan kamu kenang sampai nanti.
Inilah sepenggal kisah pejuang ibu dan anak yang dengan segenap hati melayani di tengah pandemi.
Kecemasan terpancar di wajah ibu hamil dan pasangannya.
Menanti kelahiran bayi mungkin tak lagi semenggembirakan dahulu.
Ada kekhawatiran menyelimuti.
Manakala sang buah hati yang akan mengawali kehidupan di dunia harus dihadapkan pada kenyataan terjadinya pandemi COVID-19.
Eri Tiawaningrum, bidan yang membuka praktik persalinan di bilangan Citayam, Depok, Jawa Barat, memaklumi kegelisahan calon ibu.
Pegiat gentle birth atau persalinan alami ini tak ingin pandemi mengganggu kondisi psikologis para ibu.
Dengan tetap mengedepankan kewaspadaan, ia meyakinkan pasiennya, pandemi adalah tantangan, bukan penghalang.
Menurut Eri, kekhawatiran berlebihan justru akan memperburuk kondisi janin.
Apalah plasentanya di bawah lah, atau posisi bayinya melintang atau sungsang, itu biasanya sangat berhubungan dengan emosional si ibu ataupun ada trauma di tubuhnya.
Kenyamanan ibu saat melahirkan berperan penting bagi kondisi sang buah hati.
Ibu itu hipnoterapis yang paling wahid buat anaknya.
Ratunya itu ya ibu, ibu ngomong A ya itu yang akan terjadi.
So ibunya yang harus benar-benar disiapkan secara holistik.
Baginya, persalinan menjadi titik awal penentu garis kehidupan, bukan hanya bagi sang bayi, tetapi juga orang tua.
Kegiatan yoga prenatal pun tetap digelar sebagai bagian dari persiapan persalinan.
Tentunya jumlah peserta dibatasi.
Dengan yoga banyak hal yang bisa membantu memperlancar persalinan.
Dalam yoga ada balancing pose, ada creating space, ada opening hip, ada nafas, bagaimana menyelarkan semuanya.
Kalau semua kondisinya bagus, bayinya posisinya optimal, pasti dijamin proses persalinannya lancar.
Jadi itu yang kami lakukan reguler setiap seminggu 3 kali.
Konsultasi kehamilan diadakan dengan membuat janji terlebih dahulu untuk menghindari kepadatan orang di ruang tunggu klinik.
Semua harus disesuaikan, tak lain untuk memberi kenyamanan kepada pasien.
Kebetulan sekarang ke usia kehamilanku udah 36 minggu.
Pasti khawatir banget ya kalau mau ngelahirin, apalagi di tengah pandemi kayak gini.
Dengar dari isu-isunya kan banyak yang habis ngelahirin terus terkena virus.
Jadi lebih milih tempat untuk melahirkan yang nyaman, yang aman, dan pastinya sesuai sama hatinya.
Yang jelas sih gak diprediksi banget bakal menjelang mau lahiran ini ada situasi kayak begini kan.
Lagi anak pertama, belum ada pengalaman apa-apa gitu kan.
Jadi ya sebenarnya sih takut juga, ada rasa takutnya.
Tapi gimana tetap bikin persalinan ini berjalan dengan lancar di situasi COVID-19 kayak gitu.
Bagi Ika yang sudah 10 tahun bekerja di klinik persalinan, Bidan Eri adalah sosok tempat ia menimba ilmu.
Kalau saya membantu Eri itu dari pertama kali buka praktek ya.
Dari mulai nol, saya sudah bantu di sini.
Mulai dari persalinan bagaimana, terus untuk mengatasi kesulitan ini seperti apa, cara mengatasinya gimana.
Itu semuanya saya pelajari dari dia.
Dan kebetulan juga saya dari bujang udah kerja di kebidanan.
Jadinya saya suruh bantuin di sini udah menguasai gitu loh.
Jadi kita sama-sama gimana ya?
Ilmu saya sama ilmu dia dipaduin.
Begitu pula yang dirasakan bidan muda lain yang turut membantu Eri.
Mereka kerap mendapat pencerahan dan dukungan untuk mempersiapkan mental saat hendak membantu persalinan.
Khusus untuk calon ibu, Eri selalu menularkan pandangan betapa indahnya proses persalinan.
Calon ibu tak sepatutnya menyerah pada kondisi pandemi yang dapat mengusik kemuliaan momen persalinan.
Persalinan itu benar-benar sakral.
Persalinan itu bukan hanya urusannya melahirkan.
Persalinan itu peristiwa yang tidak akan pernah dilupakan oleh seorang ibu di perjalanan kehidupannya.
Di situlah mengapa saya bilang, ini adalah tentang perjalananmu.
Jadi harus dirimu yang benar-benar setting goal, harus benar-benar membuat perjalanan ini indah karena akan kamu kenang sampai nanti.
Sementara itu, Rumah Sakit Ibu dan Anak Tambak Jakarta Pusat punya pendekatan khusus dalam menangani bayi yang baru lahir.
Sejak terjadi pandemi COVID-19, pihak rumah sakit menerapkan kebijakan baru.
Berupa pemakaian pelindung wajah pada bayi yang baru dilahirkan.
Pemakaian face shield merupakan langkah preventif.
Dengan catatan, bahan dan bentuknya tidak mengganggu kenyamanan bayi.
Penggunaan face shield bertujuan melindungi area wajah yang rentan terpapar virus corona.
Terlebih, bayi tidak mungkin mengenakan masker karena akan membatasi oksigen dan aliran udara.
Kekhawatiran tentu ada, manusiawi ya.
Kekhawatiran itu ada.
Namun masing-masing kita saling memotivasi, ya, saling menyemangati bahwa ini memang tanggung jawab yang harus kita lakukan.
Tatanan baru menuntut perilaku adaptif dari semua.
Pihak.
Begitupun layanan kesehatan pasca persalinan.
Terbit rasa ragu, khususnya pada para ibu.
Sedangkan pilihan tetap berada di rumah merupakan hal realistis untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Para ibu ini mengungkapkan keluh kesah mereka.
Kalau mau bawa ke rumah sakit pun saya masih parno.
Lagian rumah sakit juga rame.
Kita juga nggak tahu ada yang terpapar atau enggak.
Saya cenderung takut untuk ke rumah sakit karena kan virus juga ada di mana-mana.
Terutama kan di rumah sakit itu kan pasti tempatnya orang-orang yang sakit yang mau sembuh.
nggak mau tetap harus dibawa tapi emang akhirnya jadi agak lebih protektif sih

kita pakai itu terus juga setelah imunisasi langsung cepat cepat ganti sarung tangan sama sarung kakinya
Pelindung wajah tuh yang buat bayi, kita pakai itu. Terus juga setelah imunisasi langsung cepat-cepat ganti sarung tangan sama sarung kakinya. Terus juga kalau pulang ke rumah walaupun udah mandi tetap harus dimandiin lagi.
Rumah vaksinasi yang berada di kawasan Kramat Jati, Jakarta Timur ini mencoba merespon penerapan tatanan baru.
Penggagas rumah vaksinasi pusat, yakni dokter spesialis anak Piprim Basarah Yanuarso.
Mengusung protokol kesehatan pencegahan COVID-19 yang ketat.
Membuat janji temu.
Menjadi hal yang wajib dilakukan sebelum mendatangi rumah vaksinasi.
Pengunjung diperiksa sebelum bayi dibawa ke dalam ruangan.
Jarak sosial di ruang tunggu juga diterapkan.
Para petugas dilengkapi alat pelindung diri level 2.
Mulai perawat di bagian administrasi hingga dokter di ruang vaksinasi.
Pembatasan pun dilakukan bagi pengantar bayi.
Di masa pandemi ini, upayakan.
Vaksinasi itu yang nganter satu orang saja.
Jadi nggak perlu tanya-tanya terlalu banyak yang sehingga membuat antrian panjang. Ya.
Jadi simple aja.
Tetap sih kita cek tumbuh kembangnya seperti apa.
Pemeriksaan fisiknya ada bising jantung atau tidak, dan seterusnya ya.
Tetap itu dilakukan.
Tetapi hal-hal yang lain-lain yang tidak terlalu perlu itu kita hindarkan.
Menjadi rentan tertular penyakit. Anak-anak.
Ada beberapa vaksin yang memang harus diberikan sesuai jadwal dan nanti kalau sudah lewat jadwalnya nggak boleh lagi.
Misalkan vaksin rota misalkan ya, rotavirus untuk cegah diare itu kan nggak boleh lewat 3 bulan misalkan ya.
Tapi vaksin-vaksin yang lain itu jadwalnya cukup fleksibel.
Waktu itu IDAI kan memberi toleransi 1 bulan masih bisa ya.
Tapi kan pandemi ini berlangsungnya panjang ternyata, lebih dari 1 bulan.
Oleh karena itu mau tidak mau memang kita nggak boleh menunda terlalu lama vaksinasi anak itu.
Tetap harus diberikan, karena kalau tidak, nanti pandeminya selesai, ada wabah lain yang muncul.
Gara-gara kita terlambat memberikan vaksinasi pada anak-anak itu.
Demikian halnya yang dilakukan dokter spesialis anak Tubagus Ferdi Fadilah yang berpraktik di Rumah Sakit Hermina Ciputat, Tangerang Selatan.
Dr. Ferdi, begitu ia biasa disapa, memaklumi kekhawatiran pasien yang datang.
Terlebih, rumah sakit tempatnya bekerja tak hanya melayani anak-anak, tetapi juga pasien umum.
Level 2 kita kenakan pakaian alat pelindung diri.
Untuk memproteksi kita tenaga medis yang memberikan pelayanan dan juga memberikan rasa aman dan nyaman juga buat pasien.
Kekhawatiran mereka juga merasa bahwa dokternya setiap hari terpapar dengan orang sakit.
Sebetulnya takutnya menularkan gitu ya, bisa juga ada pemikiran demikian.
Atau kita tidak tahu apakah pasien yang kita hadapi orang tuanya adalah OTG.
Orang tanpa gejala yang ternyata pernah terpapar tapi tidak ada simptom sama sekali gitu.
Jadi kita siapkan.
Ia pun tak menampik adanya stigma yang melekat pada tenaga kesehatan di tengah pandemi.
Namun, perilaku steril tenaga medis sebelum menangani pasien menjadi hal utama.
Untuk level 2 kita menggunakan gaun atau apron.
Jadi kita tidak menggunakan hazmat ya yang coverall.
Kemudian kita menggunakan proteksi masker.
Memang bagusnya maskernya adalah N95.
Kemudian menggunakan Google.
Untuk ini mencegah splash ya.
Pelindung kaki ya.
Begitu pula kekhawatiran keluarga.
Dukungan keluarga menjadi penguat setiap langkahnya melayani masyarakat.
Kekhawatiran tentu ada, manusiawi ya.
Manusiawi kekhawatiran itu ada.
Namun masing-masing kita saling memotivasi ya.
Saling menyemangati bahwa ini memang tanggung jawab yang harus kita lakukan.
Saya sebagai tenaga kesehatan, kemudian istri saya juga memberikan support ya.
Yang diingatkan berkali-kali oleh keluarga adalah proteksi diri yang baik.
Itu yang terus menurut saya kami sebagai tenaga medis ingat itu.
Dukungan keluarga di rumah dan menjaga keselamatan diri sendiri.
Tindakan medis terhadap pasien anak dilakukan dengan mematuhi protokol kesehatan.
Orang tua yang membawa bayi pun harus berjarak saat berkonsultasi.
Yang dialami Khafin Safik yang baru berumur 15 hari misalnya.
Orang tuanya memutuskan memeriksakan anaknya.
Ke dokter di rumah sakit.
Balik ke urgensinya aja sih.
Tingkat urgensinya seperti apa kalau. Sehat tuh.
Kayak kemarin kan dia sempat kena high bilirubin.
Kadar bilirubinnya tinggi.
Dan harus cepat-cepat disinar ya.
Mau nggak mau saya harus langsung datang ke rumah sakit.
Itu aja sih, Mas.
Kalau untuk saya pribadi sih.
Dari sisi orang tua.
Saya mencoba memposisikan diri saya untuk tidak paranoid.
Terkait COVID ini.
Paling ya kita ikutin yang sudah disarankan pemerintah aja.
Protokol kesehatannya seperti apa tuh.
Kepedulian Ferdi tak hanya diwujudkan dengan tetap melayani pasien anak di tengah pandemi.
Ia juga terjun langsung menggalang donasi dan menyalurkan APD ke sejumlah fasilitas kesehatan.
Menyumbang bahan kebutuhan pokok bagi pekerja sektor informal yang terkena dampak.
Pernah juga ada.
itu yang selalu saya yakinkan
Lia Oktora tak pernah menyangka putri sematawayangnya, Diva, sempat tertular COVID-19 akhir Maret lalu.
Diva mengidap sindrom Seckel, yaitu kelainan langka yang ditandai dengan terjadinya penundaan pertumbuhan dan beberapa kelainan penyerta.
Seperti ukuran kepala kecil, tulang punggung melengkung, dan gangguan koordinasi tubuh.
Kini, Diva yang berusia 16 tahun dengan tinggi sekitar 104 cm tak bisa berbicara dan hanya dapat melakukan reaksi kecil.
Seperti menekuk tangan ketika bertemu dengan orang asing.
Pertengahan Maret lalu, Diva mengalami gejala batuk dan sesak nafas.
Lia membawa putrinya ke Dr. Ferdi di Rumah Sakit Hermina Ciputat.
Ya, Dr. Ferdilah yang selama
Ini rutin mengecek kesehatan Diva.
Nah, seminggu setelah Diva keluar rumah sakit itu timbul batuk lagi.
Itu makanya salah satu sisi yang saya perjuangkan, saya untuk dirujuk ke Wisma Atlet.
Di satu sisi juga kan saya belum dites waktu itu ya.
Nah, jadi di sana Diva juga di tes lab, saya juga.
Lalu hari keberapa tuh Diva di ronsen.
Diva juga dikasih obat-obatan, saya juga selain obat-obatan juga kita dikasih vitamin juga.
Keterbatasan Diva tentu membuatnya tidak mandiri dan bergantung pada sang ibu.
Maka saat terpapar COVID-19 pun, Lia harus menemani Diva diisolasi dan dirawat di rumah sakit darurat COVID-19.
Nah, tanggal 12 itu saya dikabarin kalau hasilnya.
Nah, ya saya antara kaget, ya sedih juga karena nggak percaya.
Sebenarnya saya nggak percaya.
Secara kita tidak pergi ke mana-mana.
Paling hanya ke rumah orang tua saya yang hanya berjarak 1 kilometer dari sini kan, bolak-balik.
Itu pun saya naik sepeda, saya nggak naik kendaraan umum gitu kan.
Nah, akhirnya ya saya berpikir ya udah, memang hasilnya positif gitu kan. Sementara.
Saya harus, yang penting saya akan melakukan yang terbaik buat Diva.
Yang penting pada saat itu saya ingin Diva sembuh.
Upaya Lia tak sia-sia karena Diva akhirnya dinyatakan sembuh setelah tes swab PCR yang kedua awal Mei lalu menunjukkan hasil negatif COVID-19.
Mereka pun diizinkan keluar dari Wisma Atlet pada

Lia memang tak pernah main-main.
Belasan tahun ia merawat Diva seorang diri.
Apa yang menguatkan saya sebenarnya?
Satu juga support dari keluarga, dari teman-teman gitu kan.
Jadi pada saat Diva usia 3 bulan, saya pisah sama ayahnya gitu kan.
Keluarga sangat mendukung banget waktu itu.
Bagaimana supaya saya move on? Saya berjuang untuk Diva.
Ia telah menjalani dan merasakan pahit getirnya kehidupan bersama Diva.
Saya selalu meyakinkan diri.
Itu yang selalu saya tanamkan dalam diri saya gitu loh.
Pokoknya saya akan berbuat yang terbaik buat Diva.
Itu yang selalu saya yakinkan gitu.
Pernah juga ada timbul rasa ketakutan.
Karena saya cuma berdua aja.
Bagaimana nanti kalau saya nggak ada?
Itu pernah ada timbul rasa ketakutan.
Seperti itu dulu ya.
Cuman saya yakin Allah pasti akan membuat yang terbaik buat umatnya.
Seandainya pun saya nggak ada duluan.
Pasti Allah akan memberikan yang terbaik buat Diva.
Kerentanan anak terpapar COVID-19 tak dapat dipandang sebelah mata.
Sebab anak yang tertular tak dapat menjalani isolasi sendiri.
Melainkan harus ditemani orang tua.
Sebenarnya risiko anak untuk mendapatkan COVID-19 itu tidak jauh berbeda dengan orang dewasa.
1-5%. Kalau kita lihat angkanya kecil ya.
Sampai 5%. Tapi kalau kita ekstrapolasikan dengan jumlah anak Indonesia,
Lebih kurang misalnya anak Indonesia sekitar 66.
Menurut dia, anak-anak adalah populasi yang unik.
Orang tua berperan besar dalam menanamkan pemahaman tentang pentingnya mencegah penularan COVID-19 pada anak.
Tolong dengarkan kami.
Anda diciptakan sempurna.
Anda diciptakan berharga.
Anda diciptakan mulia.
Tubuh fisikmu sempurna.
Artinya kalau Tuhan sudah memberikan hamil,
Pasti ngasih jalan lahir.
Kalau ada vagina ya berarti ada kesempatan untuk melahirkan normal toh.
Jadi tetap jaga kesehatan.
Baik dengan jaga makan, olahraga, minum air putih yang banyak.
Pelajari harus ngapain aja.
Ikuti saran pemerintah, lalalalanya.
Terus kemudian tetap waras, semangat, happy.
Karena kita harus berdamai dengan kondisi sekarang.
Yang pastinya tidak cuma sebentar.
Tolong dengarkan kami.
Kita tidak pernah tahu secara pasti kapan pandemi ini akan berakhir.
Oleh karenanya kita harus beradaptasi.
Adaptasi inilah mungkin yang kita cetuskan sebagai the new normal.
Untuk teman-teman sejawat bidang kesehatan, adalah tugas kita untuk tetap melayani.
Memberikan pelayanan yang terbaik untuk anak-anak Indonesia.
Sudah sumpah kita demikian.
Marilah kita memberikan pelayanan yang terbaik.
Untuk masyarakat tentunya untuk menjalani apa yang sudah ditetapkan oleh pemerintah dalam penerapan the new normal ini.
Tolong dengarkan kami ya.
Untuk dalam masa wabah pandemi ini.
Kami berharap pemerintah lebih memperhatikan terutama untuk anak-anak disabilitas.
Apalagi dalam masalah medis. Nah.
Sekarang kan kami yang dianjurkan sebisa mungkin kita tidak ke rumah sakit.
Sedangkan anak-anak disabilitas itu kan rentan.
Karena mereka ada beberapa anak disabilitas yang membutuhkan obat khusus.
Para pejuang ibu dan anak ini hanya segelintir dari mereka yang senantiasa terus berikhtiar. Satu.
Mereka tak menyerah pada kegelisahan akibat terjadinya pandemi.
Mereka pun tampak siap melanjutkan kehidupan dengan tatanan yang baru.
Dia pakai SD di pos ini aja.